Lebih dari 13.000 pengunjung memadati konser Akbar Monas 2019.
Musik klasik yang dibawakan menarik pengunjung untuk datang menyaksikan konser musik klasik.
Dengan tampilan outdoor pertama di Indonesia.
Dibuka pukul 18.15 waktu Indonesia Barat oleh Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan, konser musik klasik ini digelar dalam rangka pengenalan musik klasik.
Kepada masyarakat dan menjadikan Jakarta sebagai rumah bagi musik klasik kelas dunia.
Dan berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani.
Ya, dapat saya laporkan bahwa di lapangan Tenggara, lapangan Monas,
Hingga saat ini memang masih terlihat banyak sekali para pengunjung yang sengaja datang.
Untuk hadir dalam acara konser Akbar Monas 2019.
Dan tadi di konser tersebut juga memang dibawakan musik-musik klasik kelas dunia.
Yang tentunya dapat memanjakan telinga bagi para pengunjung dan juga penonton yang datang.
Dari mulai sore hingga pukul
21 tempat saya melaporkan sekarang.
Kemudian juga tadi kami sempat mendengar dari beberapa pengunjung yang datang ke sini.
Bahwa mereka sangat senang sekali bisa menyaksikan penampilan kelas dunia dari musik klasik.
Yang hanya bisa disaksikan biasanya hanya dari YouTube atau televisi.
Tapi sekarang mereka bisa menyaksikan secara langsung.
Kemudian juga tadi kami sempat mendengar dari para pengunjung bahwa mereka senang sekali.
Bisa belajar terkait dengan musik-musik klasik karena tadi juga konduktornya menyebutkan.
Atau menceritakan sedikit sejarah dari musik-musik tersebut.
Tadi juga sempat.
Diputarkan atau dimainkan musik-musik dari Mozart, Beethoven, dan juga beberapa musisi klasik.
Kelas dunia yang kita tahu bersama musiknya bahkan sudah terkenal hingga 200 tahun.
Dan hingga saat ini memang musik klasik masih tetap berjaya, sehingga memang ini menjadi salah satu momentum.
Untuk mengenalkan musik klasik kepada masyarakat, terutama Jakarta.
Kami juga tadi sempat menemui beberapa pengunjung yang datang di lapangan Tenggara Silang Monas Jakarta Pusat ini.
Tidak hanya dari warga Jakarta tetapi juga dari luar Jakarta.
Kemudian juga dari mancanegara.
Memang sengaja datang ke sini karena memang ini merupakan kegiatan pertama yang dilaksanakan di Jakarta.
Terutama konser musik klasik yang berada di luar ruangan atau outdoor.
Karena memang biasanya konser musik klasik ini berada di gedung pertunjukan seperti itu, tapi sekarang.
Dibuka di lapangan Monas secara terbuka, secara gratis, sehingga masyarakat bisa langsung tahu.
Bagaimana meriahnya musik klasik, apalagi musik klasik ini merupakan akar dari musik-musik yang kita dengar sekarang.
Tadi juga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebutkan bahwa musik klasik ini juga harus tetap
Diedukasi, bisa terus dikenalkan kepada masyarakat, tidak hanya untuk lapisan-lapisan masyarakat tertentu.
Tetapi juga bisa dikenal oleh masyarakat secara luas dan juga secara menyeluruh bahwa musik klasik ini juga bisa.
Menjadi bahan pembelajaran sangat luar biasa sebagai pemersatu karena memang di sini juga di Monas.
Kenapa pada akhirnya Monas dijadikan tempat untuk konser ini? Karena memang Jakarta merupakan tempat.
Yang sangat banyak sekali masyarakat berasal dari seluruh wilayah Indonesia, sehingga di sini tempat bersatunya masyarakat.
Kemudian juga di sini juga.
Sebagai tempat di mana masyarakat bisa berkumpul untuk sama-sama membangun dan mempersatukan kembali melalui musik klasik.